Berawal dari maraknya PHK hingga sulitnya mencari pekerjaan saat angka COVID-19 di Indonesia sedang tinggi pada 2021 lalu,
Aswin Andrison, Tri Ahmad Irfan, dan Aurora Marshe mulai mengembangkan aplikasi pencarian kerja.
Dengan semangat juga kesamaan misi untuk membantu para pekerja di Indonesia.
Khususnya pekerja muda dan lebih spesifik bagi lulusan SMA SMK, Aswin, Irfan, dan Aurora.
Akhirnya membidani pengembangan aplikasi yang mereka beri nama Lumina.
Sebagai CEO, Aswin menjelaskan, meski bukan sebagai sesuatu yang baru,
Platform pencari kerja yang mereka kembangkan lebih menekankan pada basis komunitas bagi para penggunanya.
Hal tersebut menjadi value utama agar para pencari kerja yang menggunakan Lumina bisa saling berbagi terkait informasi.
Pekerjaan hingga berbagi pengalaman dalam mencari kerja.
Itu butuh support satu dengan yang lain untuk bekerja keras dan juga mencari kerja. Gitu.
Nah, komunitasnya yang di Lumina ini menjadi jantungnya platform kami.
Jadi dengan job platform yang ada berkomunitasnya, kita bisa dengan teknologi memfilter.
Profil-profil teman-teman pekerja supaya perusahaan itu bisa dengan efektif, efisien menyaring.
Dan bisa lebih cepat mendapatkan pekerja-pekerja berkualitas dan berkomitmen.
Itu yang sebenarnya satu value unik yang Lumina bisa present ke perusahaan-perusahaan.
Ketiga pendiri Lumina bukanlah pendatang baru dalam dunia perusahaan rintisan atau startup.
Sebelum mendirikan Lumina, Aswin bersama Irfan telah lebih dulu.
Bekerja sama serta merasakan jatuh bangun dalam mengembangkan startup.
Kemudian, Aurora telah mengenal Irfan karena kesamaan latar belakang pendidikan dan berasal dari kampus yang sama.
Aurora yang kiprahnya sudah bertahun-tahun bekerja di sejumlah perusahaan rintisan.
Akhirnya bertemu dengan Aswin saat dikenalkan oleh salah satu investor.
Saling mengenal lebih dari 6 tahun, ketiganya memutuskan untuk berkolaborasi dengan merealisasikan Lumina.
Aurora yang menjabat sebagai Chief.
Product Officer mengatakan platform yang mereka kembangkan tak hanya fokus menyediakan lowongan pekerjaan.
Namun juga berupaya membantu serta mengedukasi para pengguna yang mayoritas lulusan SMA SMK itu.
Dengan beragam fitur seperti video informasi seputar melamar pekerjaan.
Tapi sekali-sekali kami juga punya offline, yang event-event yang offline.
Kami menyediakan what we call klinik karir.
Jadi hal-hal yang sama yang biasanya terjadi.
Online kalau misalnya mereka sedang berada di lokasi di mana kami buka booth.
Mereka bisa datang dan bisa mendapatkan pendampingan langsung.
Review bagaimana CV-nya, gimana sih cara, bahkan opsi karirnya apa aja.
Melalui Lumina yang didirikan pada September 2021 lalu,
Aswin, Irfan, Aurora telah berhasil memperoleh lebih dari 1 juta pengguna.
Dan mampu bekerjasama dengan 30 ribu perusahaan.
Yang tersebar di Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, Bali, hingga Sulawesi.
Dalam menyediakan lowongan pekerjaan.
Selain itu, aplikasi yang mereka bangun itu pun memperoleh pendanaan.
Dari Y Combinator, investor perusahaan rintisan dari Amerika Serikat.
Dan Alpha JWC Ventures, investor yang juga memberikan dana pada perusahaan rintisan.
Namun bukan tanpa kendala, Aswin dan Irfan yang sebelumnya merasakan pahitnya.
gagal dalam memperoleh perusahaan dan juga berhasil memperoleh pendanaan
Startup perlu kembali belajar agar perusahaan rintisannya kali ini.
Bisa bertahan lama.
Mereka menyadari penting untuk mengelola dana investor sebaik mungkin dengan terus berkembang.
Tantangan yang dihadapi Lumina saat ini adalah mengembangkan sistem teknologi yang relevan.
Bagi pengguna serta mengimbangi perusahaan besar lainnya.
Dari sisi teknologi sih, sekarang yang lagi challenge yang lagi aku hadapin itu
Bagaimana kita bisa menghubungkan sejuta pekerja tadi dengan pekerjaan yang paling ideal buat mereka gitu.
Karena ketika bahkan aku sendiri sebagai kandidat, ketika aku mau nyari kerja itu kan parameternya banyak sekali ya.
Menghubungkan semua parameter pada seorang kandidat dengan pekerjaan yang cocok itu ternyata nggak segampang itu sih. Gitu.
Dengan sejumlah tantangan yang dilalui ketiga founder Lumina, serta capaian yang mereka peroleh,
Keberhasilan utama ialah para pengguna memperoleh pekerjaan dari platform yang mereka kembangkan.
Salah satu yang berhasil adalah Dimas yang baru mengenal Lumina sejak April lalu.
Fitur yang tersedia telah membantu Dimas untuk yakin dalam melamar pekerjaan.
Sampai akhirnya diterima oleh perusahaan tempat ia bekerja sekarang.
Di situ ada banyak ini kan, banyak kayak bedah loker, terus ada bedah profil juga.
Udah saya coba ini kan, saya coba download, banyak tuh sebenarnya.
Saya lamar tuh ada mungkin 30-an lebih ya. Nah.
Nah, 30 lebih itu yang keterima itu cuma satu, bedah loker.
Jadi kayak kita lebih yakin kan, banyak kan loker-loker yang kayak misalkan ada nanti ujung-ujungnya duit.
Atau minta duit atau apa gitu.
Jadi saya begitu, awalnya yakin karena ada bedah loker dan ada banyak.
Kayak bedah profil dan kita tuh dibimbing juga sih di situ.
Mengembangkan perusahaan rintisan bagi Aswin, Irfan, dan Aurora memang tidak mudah.
Dengan Lumina, ketiganya mencoba menawarkan solusi.
Serta menyediakan pintu peluang bagi para pencari kerja untuk memperoleh pekerjaan.
Ketiga founder Lumina sadar bahwa saat ini sedang marak startup yang tutup atau mengurangi jumlah pekerja.
Namun bagi ketiganya, yang terpenting dalam membangun perusahaan rintisan.
Target yang ingin dicapai, menemukan rekan yang memiliki misi yang sama.
Mencari penyelesaian masalah yang dapat membantu banyak orang.
Lalu siap mental untuk gagal serta bangkit dan mencoba lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.